Saatnya kita bicara bursa Pilkada Sumatera Utara, Saudara. PDI Perjuangan berencana mengusung Basuki Tjahaja Purnama atau Ahok sebagai bakal calon gubernur Sumatera Utara.
Untuk Pilkada Sumatera Utara, nama Ahok Djarot juga dilirik karena menurut partai, Sumut butuh perubahan mendasar.
Karena itu, Ahok Djarot dipandang perlu dipertimbangkan untuk berkontestasi di Pilgub Sumut meskipun keputusan akhir tetap menunggu Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri.
Walaupun saya harus jujur, seperti Pak Ahok, Mas Jarod, masih ditarik-tarik juga untuk bisa ke Sumatera Utara. Ini hal yang menarik juga.
Karena Sumatera Utara juga perlu perubahan yang mendasar. Nah, ini dengan bahasa perubahan, kan ini meminjam istilah sekarang.
Sebelumnya, Partai Golkar memasukkan nama menantu Joko Widodo, Bobby Nasution, untuk maju ke Pilgub Sumatera Utara.
Bobi sempat mengatakan telah menerima dua surat tugas dari Dewan Pimpinan Pusat Partai Golkar untuk maju di Pilkada Sumut.
Dari Golkar, Bobby harus bersaing dengan Ketua DPD Golkar Sumatera Utara yang juga mantan Wakil Gubernur.
dari golkar bobi harus bersaing dengan ketua dpd golkar sumatera utara yang juga mantan wakil golkar sumatera utara